Yaitu adalah WJ atau JHN.
Satu, bahwa tersangka ini yang ini adalah warga negara China.
Pemilik perusahaan FlyPay, perusahaan payment gateway yang berasal dari Cina.
Pendiri Koperasi Simpan Pinjam Inovasi Milik Bersama. Juga beliau merekrut pinjol-pinjol ilegal.
Untuk bermitra dengan KSP IMB.
Jadi ini tugas dia, peran dia.
Dan membuat kelengkapan untuk mendirikan koperasi simpan pinjam dengan menggunakan surat-surat palsu.
Dan terakhir, yang memerintahkan untuk mengintegrasikan data dan dana ke PT Asia Fintech Teknologi.
Kemudian yang kedua adalah MLN.
Rekan-rekan sekalian, pada saat tersangka yang lain yang ditahan sebelumnya.
Mengirimkan SMS blasting.
Berarti cardnya itu sudah terisi.
Di mana-mana kalau kita membeli card SIM itu pasti kosong.
Rupanya setelah didalami oleh penyidik, ada orang yang bertugas melakukan input terkait dengan card SIM tersebut.
Tentunya input secara ilegal.
Dan ini ya, ML ini perannya adalah.
Menjual SIM card yang telah diregistrasi dengan menggunakan data ilegal.
SIM card kosong yang didapat dari dua distributor di tempat yang berbeda, yaitu PT HT dan FL.
Jadi ini dapat dari orang kosong dia diisikan.
Data KK dan NIK untuk registrasi SIM card kosong.
Didapat dari platform S.
Dari hasil penelitian para penyidik.
Didapat adanya dugaan rekening-rekening yang menjadi tempat menyimpan dan memberikan uang penasabah.
Dari 7 rekening yang diduga merupakan sumber tindak pidana tersebut.
Didapat atau berhasil disita dan diblokir oleh penyidik.

Ya, ini ada 200, tapi mungkin yang sekarang ya mewakili saja ya.
Jadi 217 miliar.
Dari Bareskrim telah mengidentifikasi semua kegiatan dari pinjol ilegal.
Dari mulai dari korban, kemudian SMS blasting, kemudian debt collection, transfer dana, payment gateway.
Sampaikan pemodal dan dealernya kita telah berhasil ungkap.